Sepertinya ini mending bawa ke sini aja.
Memang permintaannya nanti dimakamkannya di atas makam ibunya.
Ini ibunya di sini, di atas.
Hari ini adalah hari yang sangat penting buat Indonesia.
Karena masyarakat Indonesia kehilangan seorang tokoh pejuang luar biasa.
Yang dari sejak pertama kali COVID menjangkiti Indonesia berupa pandemi.
Beliau tidak kenal lelah lebih dari 140 hari.
Terus-menerus menyampaikan berita kepada masyarakat Indonesia.
Bahaya yang dihadapi.
Sehingga akhirnya setelah 2 tahun lebih.
Sekarang kondisinya terkendali.